Di dalam atuh.
Mak juga nggak tahu dia kerja.
Kerja di mana?
Tapi jawabannya bikin bingung.
Yang penting kerja.
Saya juga udah gak jualan.
Tapi belum kerja.
Belum ada panggilan.
Mau ikut kerja sama Ubed?
Iya, kalau ada.
Biasanya Ubed pulang jam berapa?
Selamat datang kembali.
Saya merasa nggak berbakat.
Saya kira jadi copet itu gampang.
Sebetulnya gampang, yang penting pede.
Itu masalahnya, waktu mau praktek nyopet, saya nggak pede.
Ah, itu cuma belum biasa aja.
Saya udah gak minat.
Saya juga mau udahan aja belajar nyopetnya.
Kalau nanti jadi copet terus ketahuan waktu nyopet, saya di penjara.
Saya nggak mau di penjara.
Deden pernah cerita sama saya di penjara itu nggak enak.
Kalau enak, semua orang pengen masuk penjara.
Kalau perlu bayar.
Kita masih bernasib baik, kita nggak pernah ketangkep.
Terus di penjara. Sampai akhirnya kita ngambil keputusan buat stop.
Bob.
Kita bisa cari uang pakai cara lain, cara yang halal.
Biarpun akhirnya kita merasa bosen karena nggak ada kemajuan.
Terus mau stop juga itu wajar.
Tapi jangan jadi copet lagi.
Siapa yang mau jadi copet lagi?
Saya yang akan menjaga, melindungi, dan menyayangi kalian.
Waktu itu saya lagi kecewa.
Patah hati, sakit, pikiran saya juga lagi kusut, lagi kalut.
Terus ketemu Saeb, terus saya kena hasut.
Tapi akhirnya saya tetap nggak jadi ikut.
Kata Saeb, kamu gak jadi ikut Saeb, tapi tetap balik lagi jadi copet.
Terus anak buahnya yang lelaki kamu hajar, yang perempuan kamu bawa.
Itu juga fitnah.
Di sini nggak ada yang lewat.
Mau cari tempat lain?
Maaf, Kang, nggak jadi.
Bun Bun bukan saya tinggal, tapi ketinggalan.
Dia sekarang lagi ke sini.

Karena dia nolak saya ajak nikah.
Bikin saya patah hati.
Yang salah kamu, bukan Diza.
Kita harus hati hati kalau naik angkot.
Harus lihat-lihat dulu sebelum naik angkot.
Ada Jackie Chan atau enggak.
Ada cewek jagoan atau enggak.
Ada teteh jilbab atau enggak?
Kalau kamu ada perempuan lain.
Suka sama kamu.
Tapi kamu sendiri gak suka sama dia.
Apa kamu harus jadi suka?
Harus mau nerima.
Kamu boleh aja kecewa.
Tapi kamu gak perlu patah hati.
Gak perlu merasa sakit.
Biar kamu gak terus terusan merasa kecewa, patah hati, sakit, lupain Diza.
Cari aja yang lain.
Sudah ada yang lain.
Ingat, ketika kalian masuk ke sini, ke kampus ABC.
Academy of Bandung Copet.
Kalian sesungguhnya sudah masuk ke dalam ikatan dinas.
Tidak bisa keluar begitu saja.
Begitu juga yang sudah menjadi alumni.
Dan secara otomatis masuk ke dalam manajemen ABC.
Atau manajemen aksi bergerak cepat.
Kalian terikat kontrak, meskipun tidak tertulis.
Penting kamu nggak jadi copet lagi, nggak kecewa lagi, nggak patah hati lagi, nggak sakit lagi. Oh iya, yang namanya Rosa itu cantik nggak? Cantik. Satu strip di atas Dija. Bet, Kamu nggak Kenapa?
Mau makan sekarang?
Selama ini kita baik baik aja.
Terus tiba-tiba kamu gak mau jawab telepon.
Gak mau balas SMS.
Gak mau pergi lagi sama aku.
Gak enak sama pacar kamu.
Itu bukan pacar aku.
Office boy yang baru.
Ada dua, yang mana?
Kerjanya capek, tapi gak apa-apa.
Mudah-mudahan aku bisa betah, nggak ada masalah.
Saya atau dia?
Dia itu copet, ketangkap, terus dipenjara.
Saya nggak tahu kalau dia copet dan pernah dipenjara.
Ada orang jahat kerja di kantor kita.